Bapak telepon hpnya mati.
Lagi nganter Nini jalan-jalan naik bandros.
Di sini, Neng di sini.
Dia nggak mempan dibacok.
Cerita orang ya?
Makanya cepet, Neng, kita perginya bareng aja. Sekalian mama mau ngaji.
Mamah mah sabar, Neng.
Nini gak sabar.
Bapak masih belum juga beliin HP Cina buat Neng?
Dapat hp cinanya, Kang?
Gak ada yang baru, second.
Ya, kalau yang baru mah ya harus cari di toko atuh, Kang.
Siapa tahu di sini dapat yang BM.
Yang lebih murah.
Nggak tahu, tadi mah nggak bisa jalan sendiri ke kamar.
Dibantu bapak sama Imas.
Kasih tahu Bapak saya udah sampai.
Mau.
Suruh Imas bikin kopi? Gak usah. Siap.
Gimana, Kang? Ece?
Hari ini dia udah nggak mau minum obat.
Tadi siang juga mau ke kamar sudah nggak kuat.
Harus dibantu saya sama Imas.
Dari tadi siang tidur.
Sampai sekarang ini belum bangun.
Apa harus segera dibawa ke rumah sakit?
Atau dokternya kita panggil ke sini.
Harus ke dokter yang biasa dia nanganin.
Kita harus bawa ke rumah sakit.
Mungkin dibawa sekarang.
Kita tunggu dia bangun aja.
Papa di mana?
Ada di depan sama Kang Mus.
Dia adalah perempuan satu-satunya.
Yang bisa menjinakkan binatang buas.
Yang bernama Bahar.
Yang membuat seorang laki-laki tanpa cita-cita.
Dia yang membuat Akang.
Memikirkan punya rumah untuk pulang.
Bukan untuk menghabiskan hidup di jalan.
Kalau dia pulang duluan, bagaimana Akang?
Mudah-mudahan Ece bisa sembuh.
Kinanti udah pulang belum?
Kamu boleh pulang dulu ya.
Saya nggak bisa mengandalkan orang lain.
Bapak telepon hpnya mati.
Jalan-jalan naik bandros.
Kalau Nini di pinggir nanti Nini jatuh.
Kalau Neng yang di pinggir, nanti Neng yang jatuh.
sebelum melewati pinggir nangku lepasi
mati harus selamat atau mampus
Ya lebih lama Kang Emus.
Berarti bukan paling lama, Kang.
Saya itu yang paling lama ikut Kang Bahar setelah Kang Mus.
Maksud Kang Komar ikut Kang Bahar mulai tahun 2001.
Pantesan aja Kang Komar ngitungnya susah.

Bukan 2001 diambil 2014. 13.
Saya ikut Kang Bahar udah 13 tahun.
Wah, lama juga ya, Kang.
Dari saya masih tunggal sampai jadi gak ada campuran.
Kalau ganda campuran?
Ganda campuran itu lelaki sama perempuan.
Kita kan nggak punya kamera.
Fotonya pakai HP.
Oh, itu namanya foto selfie.
HP Neng nggak ada kameranya.
Ke Rumah Sakit Hasan Sadikin.
Nenek boleh ikut.
Nggak bisa jemput kamu.
Karena papi suruh nyupir.
Nganterin mami ke rumah sakit.
Di rumah kosong.
Mami mau kontrol aja atau kenapa, Pi?
Ke Rumah Sakit Hasan Sadikin.
Papi lagi di jalan ini.
Nggak usah kamu.
Langsung aja ke sana.
Kamu bisa nganter aku nggak?
Ke Hasan Sadikin.
Siapa yang sakit?
dari rumah tuh
Duh, Nini ada-ada aja.

Gak bisa, Nini. Nanti stopnya kalau udah nyampe. Nini kenapa?